Rekaman video yang mempertontonkan 4 anggota Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Bogor, Jawa
Barat sedang berpesta minuman keras menjadi viral di media sosial. Dalam video berdurasi 4
Detik ini terlihat keempat anggota Satpol PP menenggak minuman keras saat sedang bertugas.
Di kawasan kantor pemerintahan Kabupaten Bogor pada Sabtu malam, 1 Juli. Kepala Satuan Polisi.
Pamong Praja Kabupaten Bogor, Cecep Imam Nagarasid, membenarkan keempat pria yang ada di dalam Ini pimpinan ya. Nanti
Video adalah anggota Satpol PP Kabupaten Bogor. Pemerintah Kabupaten Bogor, Kasatpol PP merasa prihatin dengan kejadian viral video yang memang sudah beredar.
Ke mana-mana. Nah, setelah menerima video tersebut, membaca, menelaah, ternyata saya yakinkan bahwa.
Itu adalah anggota Pol PP, gitu ya. Anggota Pol PP, cuman kita mengambil langkah. Saat itu pun kita periksa.
Buntut dari tindakan tidak terpuji ini, keempat anggota Satpol PP yang terekam kamera berpesta miras
Sudah menjalani pemeriksaan di kantor Satpol PP Kabupaten Bogor. Beni Akbar, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.